Langkah Wakil Ketua DPR Fadli Zon yang mengirim surat permohonan ke KPK.
Agar menunda penyidikan terhadap tersangka Setia Novanto dalam kasus IKTP.
Dinilai berpotensi melanggar etik.
Sementara itu di saat yang bersamaan KPK didesak untuk segera melakukan penahanan.
Terhadap Setia Novanto yang sudah 2 bulan ini menyandang status tersangka.
Kami membahasnya malam ini bersama dengan Boyamin Saiman,
Yang merupakan Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI.
Yang melaporkan Fadli Zon ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Malam, Indra.
Terima kasih sudah hadir.
Lalu ada Ahmad Doli Kurnia yang merupakan koordinator Gerakan Muda Partai Golkar.
Atau GMG. Selamat malam.
Bang Doli, terima kasih sudah hadir.
Dan dari luar studio ada Syarifuddin Suding yang merupakan Wakil Ketua Mahkamah
Pak Syarifudin, selamat malam, apa kabar Pak?
Ya, selamat malam, Bung Indra.
Ya, baik. Saya akan mulai perbincangan ini untuk menyegarkan ingatan kita.
Pernyataan dari Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Saya kira salah alamat ya.
Banyak orang berkomentar tentang surat tapi tidak pernah baca suratnya.
Sehingga yang diproduksi dan direproduksi itu adalah berita-berita hoax.
Ya, itu yang menurut saya harusnya di dalam azas untuk pemberitaan itu.
Suratnya seperti apa?
Isinya seperti apa?
Surat yang ditulis itu adalah surat yang sudah biasa belasan kali, puluhan kali ditulis, ya.
Itu bahkan sudah seperti template gitu ya.
Dan itu adalah menjalankan fungsi pengawasan dan aspirasi dari masyarakat.
Jadi ada surat masuk dari masyarakat.
Jadi saya membuat surat seperti itu ratusan kali mungkin ya.
Misalnya ada pengaduan.
Surat masuk seperti ini.
Kemudian kami sampaikan untuk ditindaklanjuti sesuai dengan hukum dan perundangan yang berlaku.
Jadi tidak ada opini di situ.
Tidak pernah saya meminta menunda.
Nggak ada itu.
Salah alamat katanya Bang Boyamin.
Tidak pernah meminta untuk menunda yang terakhir begitu?
Tadi kan sudah dijelaskan oleh KPK, Febri.
Ada 4 poin.
Ya kalau fair buka aja lah bentuk suratnya apa.
Yang seakan-akan perdebatan.
Tadi awalnya kemarin itu mengatakan bahwa pimpinan.
yang pernyataan sebelumnya ya
Ya, pimpinan yang lain juga katanya sudah setuju.
Mengirim itu atas sepengetahuan dan sepertujuan.
Setelah yang lain membantah semua baru ngomong.
Oh, ini memang urusan korwil saya.
Dan kemudian suratnya ini katanya cuma seperti surat pengantar gitu kan.
Tapi pengantar seperti apa?
Ini kan kalau istilah sederhana.
Surat aspirasi katanya ini.
Kalau zaman dulu KTBLC lah kira-kira kan gitu kan.
Dan saya boleh mengistilahkan apa yang dilakukan Pak Fadli Zon itu.
Kalau bahasa anak gaul gitu kira-kira.
Seperti saya pernah menyatakan itu.
Buka warung sendiri lah.
Buka warung sendiri.
Ya gitu loh.
Artinya ini pada posisi kualifikasi gitu kan.
Buka warung sendiri.
Jadi kalau memang begitu kan ya.
Tapi kalau disebutkan surat aspirasi itu seperti template fungsi.
Saya pernah tahu juga ada orang Balikpapan.
Yang dia kasusnya korban penipuan penggelapan.
Terus kemudian tidak diproses polisi.
Mengadu ke Komisi 3.
Tapi Komisi 3 kelembagaan gitu loh.
Kemudian juga mendisposisi itu kepada kepolisian daerah setempat.
Maksudnya kelembagaan ini.
Dibahas dengan proses.
ya paling tidak pimpinan komisi tiga
Oh, ini ya ditindaklanjuti aja.
Tapi fungsinya DPR itu hanyalah untuk menyalurkan saja gitu loh.
Nah, kemudian kalau kemudian setiap surat masuk gitu alasannya aspirasi.
Mau beli narkoba tidak dapat ke sebuah apotek terus juga disalurkan gitu kan.
Ini harus ada filter kalau istilah.
Filterisasi kan, gitu kan. Harus ada Etik itu kan sesuatu yang defensif personal. penyaringan ya.
Artinya ini patut atau tidak patut.
Kan gitu kan.
Nah, ini kalau kemudian dirumuskan oleh ahli filsafat kan menjadi etis tidak etis.
Kan gitu kan.
Nah, ini soal tingkah laku perilaku.
Yang paling jelas di sini sesuatu yang janggal itu adalah ketika yang disuruh mengirim surat adalah kepala biro.
Kepala biro nih, tinggi jabatannya untuk menjadi kurir ke sana.
Kalau memang surat pribadi anu gubernur gitu ya pos kirim anu lewat Tiki atau lewat pos saja cukup.
suruh messenger biasa aja ya
Iya, lah ini sampai kepala biro yang datang.
Ini kan berarti ada messenger khusus juga.
Artinya kelembagaan ini berarti.
Kalau kelembagaan prosesnya apakah sudah lembaga tidak begitu menurut anda?
Tidak paling kecil itu rapat pimpinan seperti yang diklaim awal.
Itu kan berdasarkan pimpinan.
Ini secara kelembagaan.
Bamus atau bahkan paripurna.
Tapi alasan yang disampaikan Pak Fadli tadi soal bahwa ini template aspirasi biasa.
Menurut Anda memang itu ada pernah terjadi?
Pernah terjadi, tapi kan artinya untuk masyarakat biasa yang butuh sesuatu yang seakan-akan perhatian DPR.
Kalau sudah ketua DPR apalagi?
Bukankah itu masih bisa dianggap masyarakat juga?
Kalau begitu Pak Fadli Zon sudah memecat Pak Setia Novanto sekarang ini.
Menjadikan masyarakat biasa.
Saya malah salut kalau begitu.
Berarti Pak Fadli Zon sudah memecat Pak Setia Novanto dari ketua DPR kan gitu kan.
Malah kan malah senang sekali.
Saya minta pendapat dari Pak Syarifudin Suding.
Karena nanti yang menangani ini adalah Mahkamah Kehormatan Dewan.
Apa langkah yang kemudian akan dilakukan untuk menindaklanjuti laporan ini?
Karena sebelumnya ini sudah ada juga laporan laporan yang lain belum ditindaklanjutin ya.
Tapi kita bicara yang ini dulu Pak Sarifudin Suding.
Silakan Pak Sarifudin.
Memang agak lama ini ya kita delay-nya ya.
memang mahkamah kehormatan dewan menerima laporan pengaduan ya
Iya.
Memang Mahkamah Kehormatan Dewan menerima laporan pengaduan ya.
Adanya dugaan pelanggaran etika.
Yang dilakukan oleh Saudara Fadli Zon yang disampaikan oleh Masyarakat Anti Korupsi Indonesia, dalam hal ini MAKI.
Memang laporannya ini tanggal 13 September baru kemarin masuk dan saya juga disampaikan dari pihak sekretariat.
Hanya laporan selembar dan dari uraian permasalahan.
Dan juga ada lampiran ya berupa berita media online.
Dalam laporan itu memang diuraikan bahwa apa namanya ada dugaan pelanggaran etika mengirim surat ya ke pimpinan KPK untuk menunda proses.
Tapi surat itu sendiri itu tidak dilampiri ya oleh pihak pelapor.
Nah, makanya memang kita.
Di Mahkamah Kehormatan Dewan sesuai dengan hukum acara bahwa ketika ada laporan masuk itu paling tidak dilakukan verifikasi terlebih dahulu apakah laporan-laporan yang masuk itu sudah memenuhi syarat formal dan material.
Syarat formalnya ketika laporan itu disampaikan secara kelembagaan, maka didasarkan pada ada suatu akte pendirian dan juga ada apa.
Dilampiri anggaran dasar, anggaran rumah tangganya.
Lalu kemudian bukti-bukti tentang dugaan adanya pelanggaran etika itu sendiri.
Nah, memang setelah kita konfirmasi ke pihak sekretariat bahwa memang ada laporan masuk ya, dan lampirannya itu hanya berupa media online.
Saya tanya apakah ada surat ya yang berupa yang disampaikan oleh Pak.
Fadli Zon KPK bilang tidak ada kan begitu.
Nah, sehingga ini masih sangat prematur memang ya.
MKD untuk apa namanya untuk menindaklanjuti laporan ini.
Dan ketika ada laporan seperti ini memang dari pihak sekretariat akan menyampaikan ke pihak pelapor untuk melengkapi ya berkas-berkasnya ya, Jadi belum bisa ya ditindaklanjuti ya? baik syarat-syarat formil dan materialnya gitu.
Baik, artinya masih sangat prematur kalau menurut Pak Sarifudin. Bagaimana?
Bang Boyamin. Ya, kalau akte nanti saya susulkan lah besok bisa kalau cuman harus melampiri akte.
Tapi kalau bicara surat itu kan produk mereka.
Tinggal Pak Sarifudin Suding menyuruh sekretariat MKD minta ke sekretariat jenderal.
Kan gitu kan, arsipnya gitu kan.
Kalau saya minta malah tidak dikasih pasti kan gitu kan.
Nanti malah salah-salah lagi kan itu kan.
Jadi memang ini justru bolanya di MKD begitu.
Di MKD.
Minta saja suratnya begitu.
Ya, tugasnya MKD untuk mencari.
Kalau tadi disebutkan hanya berdasarkan laporan media online masih sangat prematur, menurut Anda itu bagaimana?
Ya enggak lah, itu kan memang artinya tersampaikan secara publik gitu kan.
Kalau sudah disampaikan secara publik itu kan adalah bukti kuat.
pernyataan pernyataan pak fadli john
Dan Pak Fadlizon juga sudah mengakui memang kirim surat.
Awalnya menyatakan itu persetujuan pimpinan dewan yang lain, ternyata tidak.
Itu kan sudah satu poin.
Terus kemudian dari KPK memang menjelaskan memang menerima surat itu ada 4 poin.
Kan gitu dalam suratnya kan gitu kan.
Tidak sekedar surat pengantar yang mengantarkan suratnya Setia Novanto kan gitu kan. Itu kan.
Yang hanya kantor pos kan gitu kan.
Tapi nyatanya juga ada penekanan-penekanan di suratnya Fadli Zon.
Ini kan sudah.
Dan terkait kasus ya berarti.
Menurut saya sudah sangat kuat untuk bicara kode etik gitu kan.
Artinya MKD sebenarnya sudah langsung bisa start itu.
Kalau soal suratnya Fadli Zon kan arsip di Sekretariat Jenderal di DPR itu sudah pasti ada.
Kalau tidak ada malah justru siapa yang menghilangkan kan gitu kan.
Baik, sekarang saya ingin lihat dari pendapat Bang Doli Kurnia.
Bang Doli Kurnia, kalau beberapa waktu sebelumnya kan kita baca soal pra peradilan.
Seputaran Setia Novanto ini, bahkan sempat meminta KPK segera menahan Setia Novanto.
Karena alasannya sudah tersangka dan 2 bulan kalau memang dirasa bukti cukup, kenapa tidak ditahan begitu kan?
Tetapi hari ini menurut perkembangan informasi ketika pra peradilan pun tidak datang karena sakit.
Malah sekarang kemudian ada wakil ketua DPR yang juga mengirimkan surat agar kurang lebih isinya ya Mas.
Karena nanti masih akan diklarifikasi penundaan pemeriksaan terhadap Setia Novanto.
Anda memandangnya seperti apa?
Ketika desakan untuk menahan malah sekarang yang datang berbalik begitu.
Ya, saya ini sebagai salah satu bukti yang menguatkan ya bahwa DPR itu sekarang ini sedang juga dimanfaatkan oleh Setia Novanto.
anda melihatnya seperti itu
Dalam menghadapi kasus pribadinya dalam kasus iktp ini.
Sejak awal saya mengatakan bahwa terbentuknya pansus iktp itu tidak bisa dipungkiri.
Pasti juga berlatar belakang soal iktp.
Dan kelihatan sampai sekarang.
Saya juga malah beberapa hari yang lalu menegaskan bahwa semakin terbukti pansus hak angket ini itu ditujukan untuk menjadi bagian menyelamatkan Setia Novanto.
Bahkan sekarang arahnya sudah membubarkan KPK.
Nah, ini salah satu bukti lagi nih dengan surat dari pimpinan DPR ke KPK.
Ini kan memanfaatkan situasi sebagai ketua DPR, mempergunakan pengaruhnya ya.
Terhadap kasus yang dihadapi.
Ini menurut Anda sudah salah satu indikasi yang sangat kuat.
Yang sangat kuat.
Nah, oleh karena itu sebetulnya sejak awal saya sudah mengatakan juga kepada ya di publik, berharap kepada KPK.
Kalau memang sudah cukup bukti, ya, saya kira tidak ada alasan lagi kalau Pak Setia Novanto ini segera ditahan.
Supaya dia tidak leluasa untuk melakukan manuver menggunakan pengaruhnya sebagai ketua DPR dan ketua Golkar.
Yang ini sekarang ini sedang terlihat jelas menurut Anda?
Makin lama kan makin berkembang ini cara cara yang dilakukan seperti itu.
Bisa dikatakan abuse of power menurut Anda?
Urusan pribadi yang berkaitan dengan ini dibawa lembaga DPR kan gitu.
Untuk mengikutsertakan masalah yang sedang dihadapinya gitu.
Jadi ini menurut saya harus menjadi perhatian kita semua.
Nah, khusus kepada MKD ya.
Saya kira.
Sebetulnya masyarakat ini berharap juga.
Tadi saya tanya Pak Bonyamin.
Oke lah, satu sisi sekarang dilaporkan Pak Fadli.
Sepertinya responnya ya tanggapan awalnya cukup baik dari MKD.
Tapi laporan terhadap Pak Setia Novanto yang sekarang sudah terjangka hampir 2 bulan.
Ini MKD juga nggak melanggapi apa-apa kan, gitu.
Kesannya sekarang DPR ini kan sepertinya mendukung ya, kemudian memberikan support terhadap Pak Setia Novanto.
Yang kasusnya ini menurut saya kasus mega skandal yang luar biasa besar.
Ini bisa masih dikatakan berupa asumsi, indikasi atau sebuah kondisi nyata yang terlihat.
Satu buktinya pansus.
Saya kira kalau ketuanya, ketua DPR-nya bukan Pak Setia Novanto yang sedang menghadapi iktp.
Saya kira nggak ada nih lahir pansus ini.
Dulu kan kalau suara-suara bahwa KPK ini perlu dievaluasi dan segala macam sudah lama.
Tapi kok pansusnya baru sekarang?
Ketika ketuanya jadi.

Kemudian nggak ada juga nih saya kira kasus yang keluar surat salah pimpinan ini kalau kemudian bukan ketuanya Pak Setia Novanto.
karena sebenarnya banyak juga anggota dpr yang ditangkap tangan
Banyak juga kan gitu loh.
Kenapa nggak ada surat juga?
Misalnya Pak Irman Gusman misalnya ya.
Itu ketika ditangkap bahkan itu ketua DPD.
Nah, jadi menurut saya ini juga pertaruhan buat lembaga DPR.
Saya kira kok tidak ada satu orang pun yang.
Kita berharap dari anggota dewan terhormat itu yang kemudian kritis bahwa ini persoalan pribadi.
Jangan dibawa-bawa masalah lembaganya dong.
Kan kira-kira gitu.
Sebenarnya laporan tentang Pak Setia Novanto sendiri dalam MKD sendiri bagaimana?
Anda juga pernah melakukan itu?
Iya, yang pertama kali adalah tidak etis ketika Pak Setia Novanto melakukan kebohongan.
Maksudnya kebohongan bagaimana?
Menyatakan secara publik dan wawancara beberapa kali tidak kenal dengan siapa pun yang dianggap terlibat itu.
Irman, Sugiarto itu mengaku tidak kenal.
Nah, saya punya data bahwa dia kenal dan di BAP nya pun di KPK itu dia ngomong juga tidak kenal.
Nah, saya punya data, kenal dengan Irman, pernah ketemu satu meja, satu ruangan di Jambi waktu Pak Irman jadi PLT Gubernur.
Dan pembicaranya akrab, oh sekarang di sini toh segala macam gitu.
Setelah saya tadinya masih nggak ngaku ketika saya menyatakan bohong gitu kan.
Nah, terus kemudian 2 hari kemudian berikutnya memang saya bawa foto itu, saya bawa laporkan lagi ke MKD.
Nah, ketahuan baru besoknya lagi Pak Setia Novanto ngaku.
Oh ya, ternyata saya ingat, ternyata kenal.
Masa dia dengan Pak Luhut naik pesawat pribadi ke Bengkulu, apa ke Jambi begitu melihat anu segala macam.
Ngakunya tidak kenal.
Baru setelah saya tunjukkan fotonya baru kenal.
Ini kan sudah tidak etis bagi seorang ketua DPR.
Kalaupun ada kebohongan itu masuk materi MKD juga?
Iya kan tidak.
ya ternyata kenal
Melakukan tidak patut.
Kalau lupa misalnya itu mungkin nggak?
Ya tidak mungkin lupa.
Sudah niat bahwa dia memang pengen menjauhkan diri dari ektp dengan ngomong tidak kenal, tidak terlibat.
Nah, ini seorang pimpinan DPR dan akhirnya terbukti seperti.
Iya, MKD.
Saya laporkan dan kemarin ada jawaban bahwa identitas saya tidak cocok karena ada nama Saiman gitu kan di KTP namanya Boyamin ada Saiman.
Itu aja dipermasalahkan, saya juga ketawa.
Oh, kemarin mencoba untuk mengupdate sambil melaporkan yang baru, mengupdate yang laporan yang lama.
Belum diproses begitu ya?
Belum diproses karena tadi tentang syarat formil bahwa saya identitasnya tidak sama dengan KTP katanya begitu.
padahal saiman itu nama pak luhut
Bapak saya memang saya tempelkan di situ gitu loh.
Baik, nanti kita minta pendapat, minta tanggapan ya dari Pak Syarifuddin Suding.
Kita tahan dulu, setelah jeda kami kembali, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Oke, tadi ada penjelasan dari Bang Boyamin begitu. Sebenarnya sudah pernah melaporkan hal yang lain tentang dugaan pelanggaran etik begitu ya ke Mahkamah Kehormatan Dewan, tapi terkait dengan Pak Setia Novantonya langsung begitu ya.
Apakah mengenal Irman dan Sugiharto tidak berbohong.
Bukan konteks iktp.
Walaupun sebenarnya kasusnya iktp ya.
Ya, tapi itu kan ketika di doorstop di depan gedung dewan, pimpinan dewan itu sama wartawan mengaku tidak kenal dan tidak terlibat.
Saat itu pernah ada respon tidak, respon yang mengatakan bahwa nunggu kasusnya inkrah dulu dan lain sebagainya?
Ada pernah juga begitu karena apa pun ini terkait dengan iktp nunggu proses hukumnya gitu kan.
Seperti kasusnya anaknya Pak Amjahas itu kan ketika mukuli pembantunya gitu kan.
Nah, itu kan urusannya di situ memang gitu.
Kalau ini kan urusannya di luar konteks urusan hukumnya.
Dia melakukan kebohongan gitu loh.
Kebohongan memang materinya itu.
Kebohongan misalnya dia tidak kenal dengan sopirnya gitu kan.
Nah, ketika supirnya berbuat jelek kan gitu misalnya gitu kan.
Ini kan sesuatu yang tidak memberikan keteladanan.
Nah, itu tidak etis gitu loh.
Baik, kembali ke Pak Syarifuddin Suding.
Pak Sarifudin, ini tadi sebenarnya selain pelaporan terhadap seorang Fadli Zon begitu, tetapi juga pelaporan dugaan pelanggaran etiknya juga pernah dilakukan juga oleh Boyamin Saiman ke MKD.
Terkait dengan nama Pak Setia Novanto begitu.
Ada berapa laporan, Bang Boyamin?
Ada kalau Setia Novanto sendiri ada dua berkaitan dengan kaitannya dengan saya duga dia masih membackingi Andi Narogong untuk mendapatkan proyek di Mabes Polri.
Dan Mabes Polri ketika itu kemudian firm merasa tidak bagian dari dia, terus kemudian dibatalkan.
Kan artinya ada sesuatu yang tidak beres di situ gitu.
Mestinya ditelusuri bagaimana ini juga barangkali dagangan.
Tapi laporan itu belum di follow up ya?
Tadi soal.
Ambil tadi KTP yang.
Ada tanggapan Pak Syarifuddin, bagaimana tentang laporan-laporan lain yang tidak segera diproses begitu oleh MKD?
Ya, Bung Andi, setiap laporan apakah dari perorangan maupun kelompok masyarakat pasti ditindaklanjuti oleh MKD.
Jadi juga ketika laporan itu memang juga harus didasari ya pada bukti-bukti permulaan yang cukup.
Tidak lalu kemudian hanya sekedar uraian deskripsi cerita.
Tidak ada dasar untuk menindaklanjuti.
Nah, itu satu.
Yang kedua, saya dengar tadi dalam hukum acara kita bahwa ketika ada suatu laporan yang disampaikan oleh masyarakat dan kasus itu juga terproses di institusi penegak hukum.
Laporan masuk ke apakah kepolisian, KPK, kejaksaan.
Maka kita memberikan ya keleluasaan ke institusi penegak hukum.

Itu juga diproses di MKD.
Maka ada dugaan selama ini bahwa kita melakukan intervensi terhadap proses yang dilakukan oleh institusi penegak hukum.
Nah, makanya kita menunggu, selalu berkoordinasi dengan pihak kepolisian, pihak KPK maupun pihak kejaksaan.
Ketika ada laporan terhadap seorang anggota dewan bersamaan dengan itu juga dilaporkan kepada pihak kepolisian, KPK maupun kejaksaan.
Nah, ketika itu masih terproses di institusi penegak hukum, maka KPK menahan diri.
Karena kita mengkhawatirkan ketika ini kita lakukan juga proses di MKD, maka asumsi di masyarakat, persepsi di masyarakat yang selama ini muncul bahwa MKD melakukan intervensi terhadap proses yang dilakukan oleh.
Nah, itu yang terjadi selama ini, makanya kami menunggu ya proses yang dilakukan oleh institusi penegak hukum.
Lalu kemudian itu ketika ada putusan dari institusi penegak hukum itu maka kita tindak lanjuti.
Karena sudah pasti bahwa ketika ada keputusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap, maka itu pasti terjadi pelanggaran etika.
Ketika proses di MKD dilakukan, ya itu ketika misalnya dilakukan proses persidangan dan dijatuhi hukuman, itu belum tentu bahwa itu terbukti melakukan pelanggaran hukum.
Jadi dua hal yang sangat berbeda.
Jadi maksudnya kemudian ketika orang kenapa? Ya.
Jadi maksudnya tidak bisa diproses, tidak bisa diproses dulu di MKD.
Tapi menunggu proses hukumnya sendiri dulu untuk berjalan.
Ya karena kasus itu sementara ditangani oleh apakah kepolisian, apakah KPK atau kejaksaan gitu loh. Ya.
Tapi gini, maaf Pak Suding, urusan yang satu lagi laporan dugaan membacking Andi Narogong dapat proyek di Mabes Polri kan tidak diproses hukum.
Belum diproses hukum.
Setidak-tidaknya itu didalami dengan bentuk misalnya memanggil Netapane karena yang mendeklar itu adalah Netapane.
Nah, mestinya kan ditindaklanjuti.

Kalau saya disuruh membawa bukti yang kira-kira rekamannya pembicaraan sampai segitu.
Lah, apa tugasnya MKD kemudian harus semua yang istilahnya nasi goreng sudah jadi tinggal ngicip, menyatakan ini enak atau tidak enak.
Mestinya MKD juga mencari telurnya atau garamnya kan gitu.
Menelusuri juga begitu ya?
Iya, saya kira MKD melakukan itu ya.
Tapi sekali lagi saya katakan bahwa berkaitan dengan kasus Andi Narogong,
Novanto itu masih satu kesatuan dengan peristiwa yang ditangani oleh KPK saat ini.
Dan itu sudah dilakukan rapat pleno di MKD.
Oh, ada rapat plenonya.
Pandangan-pandangan dari anggota majelis ya bahwa ini masih dalam satu kesatuan kasus yang saat ini ditangani oleh KPK sehingga kita tidak masuk ya dalam ranah itu.
Bang Doli, ada pendapat nggak tentang bahwa memang ini menunggu proses hukumnya dulu?
Ya, saya kira ini kan harus dibedakan antara masalah hukum dengan etik.
Mkd ini kan untuk menilai soal etik terhadap anggota DPR semuanya, baik juga terhadap pimpinan gitu.
Nah, ini kita bisa oke lah tadi kalau dari perspektifnya Pak Bunyamin soal aduan ya, berbohong, kemudian soal kasus dengan Andi Narogong dan segala macam itu.
Itu saya kira juga menjadi catatan penting, sudah ada pelanggaran etika yang dianggap oleh masyarakat.
Tapi soal status ini, saya kita bandingkan dulu.
Eee.
Pada saat kasus Papa Minta Saham.
Pak Setia Novanto itu kan sebetulnya dari segi konteks hukum.
Itu belum bisa dinyatakan kuat seperti sekarang dia sebagai tersangka.
Mkd pada saat itu saja memutuskan.
Pelanggaran berat gitu loh ya.
Walaupun kemudian Pak Setia Novanto itu mundur.
Nah, sekarang udah jadi tersangka, ya kan, mana lebih kuat tidak etisnya ketika itu sama sekarang gitu.
Yang waktu itu yang menurut saya lebih tidak kuat waktu itu kan.
Hukumnya malah.
Hukumnya belum jelas waktu itu.
Tapi dinyatakan melakukan pelanggaran hukum berat.
Terus sekarang MKD nggak mengambil langkah-langkah apa-apa gitu.
Nah, berbeda misalnya dengan kasus Ade Komarudin.
Kemudian nggak salah dalam waktu nggak sampai 24 jam langsung nyatakan etik.
Ini kan ada standar ganda sebetulnya.
Nah, bagaimana tanggapan itu Pak Sarifudin?
Beda dalam kaitan kasus Papa minta saham, ketika itu MKD berkoordinasi dengan pihak kejaksaan ya.
Dan pihak kejaksaan mengatakan bahwa laporan yang disampaikan ke pihak kejaksaan ketika itu.
Itu tidak bisa ditindaklanjuti karena memang belum ada bukti-bukti permulaan yang mendukung tentang itu.
Makanya MKD bergerak. Jadi.
Jadi ketika MKD melakukan suatu proses itu pasti ada koordinasi dengan institusi penegak hukum, Mas.
Jadi artinya kalau memang saat itu belum ada di proses hukum, justru MKD bisa bergerak begitu ya?
Pasti itu dilakukan oleh MKD.
Tapi ketika itu sudah diproses di sisi penegak hukum, MKD menahan diri.
Karena kami menghindari adanya dugaan-dugaan bahwa kami melakukan intervensi terhadap proses yang dilakukan oleh aparat-aparat penegak hukum.
Tapi kalau kemudian tadi seperti yang dimaksud oleh Bang Doli Kurnia bahwa ada perbandingan misalnya kalau dibandingkan dengan apa yang terjadi saat kasus Papa Minta Saham begitu ya.
Juga Setia Novanto di sidang dalam MKD, satu pandangan fraksi mengatakan pelanggaran berat, adanya pelanggaran etik berat begitu.
Padahal dari status hukumnya tidak ada, belum ada sama sekali, tidak jelas lah intinya begitu.
Nah, sekarang status hukumnya malah tersangka ini, Pak.
Lebih berat tidak etis mana dibandingkan yang sebelumnya malah?
Iya, karena ini sudah ditangani oleh institusi penegak hukum.
Sekali lagi saya katakan bahwa ketika itu MKD melakukan proses di
MKD karena itu belum ditangani oleh.
Karena ketika kami melakukan koordinasi dengan pihak kejaksaan.

kejaksaan dan sistem serius
Kejaksaan mengatakan bahwa buktinya sangat tidak mendukung untuk ditindaklanjuti.
Makanya kami melakukan proses di MKD.
Nah, dalam kaitan menyangkut masalah kasus ektp ini sudah ditangani oleh KPK.
Tidak ingin dianggap intervensi, Bang Boyamin.
Ya tadi yang satu lagi laporan saya terhadap Setia Novanto.
Dugaan membackingi Andi Narogong mendapatkan proyek.
Tadi kan dijelaskan satu paket dalam kasus yang sama.
Bukan, bukan ektp kok itu kok.
Itu proyek yang lain, kasus anu proyek yang lain di Mabes Polri kok, bukan.
Dan sama sekali belum disentuh oleh penegak hukum.
Oleh Mabes Polri cuma dibatalkan aja proyeknya.
Gitu loh. Jadi ini kan perlu ditindaklanjuti.
Dan waktu itu yang mendeklar ini adalah Netapane dari IPW.
Dan menyatakan itu ada beberapa 200 tambah berapa sehingga 600 miliar itu dananya.
Nah, ini prosesnya jelas.
Jadi proses hukumnya nggak ada malah ini sebenarnya.
Ada, karena ini saya menduga proses penganggarannya yang pasti ada masalah di situ.
Mabes Polri aja merasa tidak punya proyek itu.
Muncul di nomenklatur Mabes Polri proyek itu.
Alat biometrik atau apa gitu.
Saya masih ingat itu dalam laporan saya.
Ini juga tidak ditindaklanjuti.
Jadi memang MKD masih standar ganda.
Oke lah, yang sekarang aja yang terbaru seperti Fadli Zon yang mengirim surat ini.
Kan gitu kan. Kalau istilah saya itu tidak etis, tidak layak dilakukan oleh Fadli Zon.
Karena ini menurut saya mestinya dia bisa memfilterkan diri.
Dan meminta Setya Novanto kirim sendiri aja deh.
Itu jangan kita, kan gitu maksudnya.
Kita tunggulah coba seperti apa.
Ada tanggapan bahwa ini sebenarnya MKD dinilai standar ganda dalam kasus ini.
Kita nanti akan minta tanggapan lagi dari Pak Syarifuddin Suding.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita langsung saja minta klarifikasi atau penjelasan.
Tanggapan begitu ya dari Pak Syarifuddin Suding.
Bahwa tadi paling tidak sudah ada dua pernyataan tentang diduga standar ganda nih MKD ini.
Bagaimana Pak Syarifudin?
Saya kira tidak ya.
Makanya ketika masyarakat dan Anda memahami tentang mekanisme proses di MKD ini.
Ya, baik dalam hukum acara yang ada di MKD ini.
Maka Anda akan melihat bahwa MKD ini.
Tetap on the track ya dalam menerima, memeriksa dan mengadili suatu perkara pelanggaran etik.
Yang dilakukan oleh anggota dewan.
Nah, sama halnya yang dilaporkan oleh saudara Bonyamin ini.
Ini hanya laporan ya, laporan selembar deskripsi uraian kasus.
Lalu kemudian ada lampiran media online.
Tapi surat yang diduga dikirimkan oleh Fadlizon itu sendiri.
Itu tidak ada lampirannya gitu loh.
Apakah betul saudara Fadlizon mengirim surat?
Ke KPK dalam isi surat itu menunda proses hukum terhadap Setia Novanto.
Nggak ada dasarnya.
Jadi jangan lalu kemudian kita didesak-desak memproses suatu kasus.
Yang tidak ada.
Maaf Pak Suding, kan suratnya tinggal minta ke Sekretariat Jenderal. atau bukti permulaannya.
Memadai.
jadi suratnya itu kan ada di arsip sekretariat jenderal pak suding
ya pak suding
maksudnya pak suding
maksudnya pak suding
maksudnya pak suding
maksudnya pak suding
maksudnya pak suding
Formal dan materialnya ada, sudah ada surat. Jadi substansinya, tunggu dulu, tunggu dulu.
Substansi yang dipersoalkan, tunggu dulu.
Substansi yang dipersoalkan itu adalah surat Fadli Zon. Paling tidak itu dilampiri.
Supaya kita paham gitu loh. Bahwa betul saudara Fadli Zon ini mengirim surat kepada KPK.
Nah, kalau yang dilampirin adalah berita media online, gimana dasarnya kita untuk melakukan
Tindak lanjut tentang kasus-kasus seperti itu.
Jangan lalu kemudian juga kami di desa-desa seakan-akan melindungi anggota.
Sementara bukti itu sendiri tidak mendukung.
Oke, baik, Bang Boyamin.
Mohon maaf, jadi suratnya itu kan produk dari pimpinan dewan kepada KPK.
Tembusannya tidak ada ke Maki gitu loh.
Nah, dan itu suratnya arsipnya pasti ada sekretaris jenderal.
Jadi Anda meminta MKD minta MKD yang meminta begitu ya?
Tinggal memerintahkan stafnya MKD ngambil di Sekretariat Jenderal DPR.
Itu cuma.
Beda satu gedung aja kan, jalan kaki cuma mungkin 10 menit.
Masa malah saya menyuruh saya seakan akan begitu kan.
Meminta surat itu ke Sekretariat Jenderal, saya menyerahkan kepada MKD.
Masa DPR begitu malah rakyat kita yang sudah berani lapor.
Segala macam malah menjadikan sesuatu yang harus malah apa membawa nasi goreng yang enak kan gitu kan.
Bagaimana itu Pak Sarifudin?
Mas, itu yang saya katakan tadi bahwa substansi yang dipersoalkan.
Itu adalah berupa surat, ya. Nah, ketika misalnya substansinya adalah surat, paling tidak itu ada lampiran yang disampaikan.
Verifikasi tentang surat itu apakah memang terjadi dugaan pelanggaran etik.
Berita yang tidak jelas apakah memang ada surat yang dan bunyinya surat itu dalam rangka.
Melakukan penundaan ataukah seperti
Disampaikan oleh saudara Fadli Zon bahwa
Hanya meneruskan aspirasi.
Rakyat ini nggak jelas gitu.
Baik, Tapi paling tidak begini, Mas. Ya.
Maaf saya potong dulu Pak Syarifudin.
Laporan yang disampaikan oleh
Masyarakat anti korupsi ini.
Tetap akan dilakukan verifikasi dan nanti.
Akan disampaikan oleh pihak sekretariat.
Kepada pihak pelapor.
Apa-apa yang perlu dilengkapi.
Tentang laporan ini.
Kalau misalnya tadi permintaannya.
Kalau soal suratnya Pak Fadli itu.
Dari pihak MKD, misalnya stafnya.
MKD yang meminta.
File surat tersebut di.
Kesekjenan DPR karena.
Melalui kesejenan DPR itulah.
Surat itu dikirimkan kepada.
KPK begitu Pak. Itu mungkin tidak dilakukan?
Saya kira bisa saja nanti akan dilakukan itu.
Ketika melalui tahap verifikasi dan.
Pihak sekretariat menyampaikan kepada
Saudara pihak pelapor.
Tentang apa hal-hal yang masih.
Lengkapi tentang laporannya ini.
Oke, baik. Intinya tadi ada.
Empat poin sebenarnya ya menurut.
Jurubicara KPK bahwa.
Surat yang dikirimkan oleh Pak.
Yang ditantangkan oleh Pak Fadlizon.
Dikirimkan oleh Biro Kesejaran DPR.
Terkait dengan ada beberapa.
Simak terlebih dahulu pernyataan dari.
Juru bicara KPK Febri Diansyah.
Kalau dibaca dari isi surat ini,
Pihak DPR dalam hal ini.
Wakil Ketua DPR.
Bapak Fadli Zon. Dalam surat
Tertanggal 7 September tersebut.
Empat poin yang secara umum.
Terkait dengan proses pra-peradilan yang
Sudah didaftarkan dan sudah.
Diagendakan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan proses pemeriksaan.
Yang sedang berjalan di
Yang kedua, surat yang kita terima ini.
Tentu kita pelajari terlebih dahulu.
Poin besarnya terkait dengan
Pemeriksaan Setia Novanto di KPK.
Pra peradilan. Mungkin di sini.
Tidak disebut langsung oleh.
KPK begitu, apakah minta ditunda?
Atau apa dan lain sebagainya.
Kalau Anda melihat sendiri seperti apa ini, Bang Doli?
Kemarin beberapa kali menyampaikan ya.
Pra peradilan yang diajukan oleh.
Pak Setia Novanto ini kan.
Ada kejanggalan juga.
Kejanggalannya di? Maksudnya apa ada.
Kejanggalan itu bisa kami.
Berjalannya skenario konspirasi politik.
Dan ekonomi, saya katakan. Kenapa?
2 bulan dari.
Ini kan cukup lama.
Kenapa tidak ditetapkan langsung Kenapa nggak langsung saja kan?
Dan awalnya saya ingat persis Pak Setia Novanto.
Ditanya mau pra peradilan enggak? Enggak.
Saya sibuk ngurusin negara. Seakan-akan.
Selama 2 bulan itu.
Ada peristiwa peristiwa yang menurut saya.
Juga bisa mengarah kepada.
Konspirasi itu.
Pertama, terbentuknya pansus tadi itu.
Yang seperti saya katakan tadi bahwa.
Ini tidak bisa dilepaskan dari.
Kasus iktp dan Setia Novanto.
Ujungnya malah sekarang sudah mau dibubarkan.
KPK. Yang kedua peristiwa.
Juga kita tidak mengambil.
Kesimpulan tidak ada kaitannya dengan.
Iktp. Yang ketiga.
Informasi yang kami dapatkan.
Adanya pendekatan yang dilakukan oleh Setia Novanto.
Dengan ketua MA.
Mempengaruhi.
Proses peradilan, terutama masalah pra peradilan ini.
Kan gitu. Kemudian yang keempat adalah.
Kan di publik mengatakan Jonas Marliem.
Adalah saksi kunci. Tapi kemudian.
Tewas. Nah, yang terakhir.
Wallahualam, saya nggak tahu.
Saya nggak menemukan kira-kira Johannes Marliem itu.
Motifnya apa kok bisa bunuh diri?
Gitu kan. Lagi punya itu belum clear ya.
Lagi punya duit banyak, kok malah bunuh diri.
Itu kan rasanya janggal.
Yang terakhir.
Ini ada pemecah belahan.
KPK dari dalam kan.
Dengan kasusnya Pak Aris itu.
Tiba-tiba dia membangkang pada pimpinan.
Datang ke pansus, berjabat tangan.
Dengan pansus kemudian.
Membuli lembaganya sendiri. Gitu.
Nah, ini kan peristiwa-peristiwa.
Yang bisa kita rangkai ke.
Kan dia, oh, dengan kondisi seperti inilah.
Saatnya untuk masuk pra peradilan.
Kira-kira begitulah ya. Karena apa?
Karena pengalaman sebelumnya.
Pra peradilan ini kan sering dijadikan.
Media atau sarana bagi orang-orang penting.
Di republik ini untuk lolos.
Dari jerat KPK.
Surat yang dikirimkan.
Oleh pimpinan DPR ini.
Itu semakin juga menguatkan adanya konspirasi itu.
Jadi skenario nya begitu Anda melihat.
Ada skenario.
Walaupun suratnya kita nggak tahu, belum tahu isinya.
Tapi kan kemarin yang kita tangkap di media.
Itu kan bahwa kira-kira meminta.
Supaya KPK menghentikan penyidikan.
Proses pra peradilan ini. Ya kan?
Walaupun kan sebetulnya itu.
Tidak ada aturan hukumnya seperti itu kan.
Upaya ini semua untuk bisa.
Dan siapa dibalik itu semua?
Ya Pak Setia Novanto tentunya kan seperti itu.
Oke, baik, nanti kita lanjutkan lagi setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kalau tadi saya mencoba menyimpulkan.
Di perbincangan sebelumnya ya.
Tadi sudah ada kata Pak Doli Kurnia bahwa.
Terkesan sekarang ini.
DPR sedang apa namanya.
Menyelamatkan Setia Novanto, kemudian.
Dari indikasi pansus.
Pra peradilan baru diajukan.
Setelah 2 bulan penetapan.
Status tersangka itu. Anda melihat
Ini memang lagi-lagi keramaian ini.
Pansus dan lain sebagainya.
Itu memang hanya soal iktp memang pada ujungnya.
Jadi dalam kasus hukum.
Atau kasus yang konspirasi tingkat tinggi.
Supaya menyelamatkan diri itu ada.
Hanya dua cara, menunda.
Waktu mengulur-ulur atau membuat.
Kegaduhan. Nah, Untuk.
Nah, ini dua-duanya kan dapat.
Ini menunda-nunda ada, membuat.
Kegaduhan ada. Nah, kalau gaduh ini.
Rame seperti ini segala macam kan.
Para yang katakanlah.
Pencurinya itu kan nanti selamat kan gitu kan.
Ini terjadi semua.
Teralihkan fokus publik menurut Anda? Iya juga.
Akhirnya kan urusan apa?
Katakan kalau kita balik, sekarang udah KPK.
Dibubarkan. Terus kemudian membentuk lembaga.
Baru lagi untuk menjadi KPK seperti ini.
Kira-kira butuh berapa lama kan gitu kan.
Ini kan sudah tidak dipikirkan yang seakan-akan.
Punya cacat, punya kejelekan dan layak.
Dibekukan. Sekarang kesannya malah publik.
Dibawa ke sana.
Dibawa ke sana soal bagaimana KPK.
Tidak bisa mengelola barang sitaan.
Terus kemudian juga.
Berkaitan dengan penyidiknya ini.
Masih perdebatan ini layak atau
Tidak independen. Salah satu.
Materi pra peradilan yang diajukan oleh pihak.
Setia Novanto kan begitu. Apa? Ya, salah satu.
Tidak sahnya penyidik independen.
Nah, sementara ini kan Satpol PP.
Kabupaten Tegal atau Kota Tegal.
Itu aja punya penyidik gitu kan.
Di sub itu juga penyidik yang.
Menilang truk yang anu apa.
Kirnya habis misalnya begitu kan.
Itu aja boleh penyidik-penyidik itu independen.
PNS yang di luar polisi.
Dan di luar kejaksaan. Masa sekelas KPK.
Yang ditugaskan oleh TAP MPR untuk.
Kemudian undang-undang pemerintahan bersih.
Dan kemudian turunannya undang undang KPK.
Dan undang undang pemberantasan korupsi.
Malah tidak punya penyidik independen. Sementara.
Mahkamah Konstitusi kemarin sudah jelas menyatakan.
Bahwa berhak mengangkat penyidik independen.
Karena undang-undangnya juga ada gitu. Masa
Seakan-akan itu dilupakan aja gitu kan. Seakan-akan.
Tidak boleh penyidik independen, bahkan.
Penuntutan juga dihilangkan, penyidikan mau dihilangkan.
Fungsinya pencegahan begitu. Ya, ini yang.
Niat-niatan yang menurut kita sudah.
Ada niat bahasanya.
Tanda kutip niat jahat memang untuk.
Menjadikan Indonesia. Menurut Anda setuju?
Tidak dengan dugaan adanya konspirasi?
Yang tadi disampaikan oleh.
Tahun 97 sudah DPRD. Saya
Politisi Orde Baru, Mas Indra. Namanya.
Politik itu tidak mungkin ada sesuatu.
Sesuatu yang kemudian tidak ada cerita.
Di balik cerita, konspirasi.
Persekongkolan. Itu benar menurut Anda?
Saya yakin sebenar-benarnya kalau.
justru orang ngomong ini tidak ada politik tidak ada kepentingan
Politik. Itulah justru politik itu sendiri.
Politik sedang berjalan begitu.
Baik, nah sekarang saya ke KM.
Mkd. Pak, ini sekarang bolanya.
Bukan bolanya, apa namanya, sorotan.
Publik sekarang beralihnya ke MKD.
Karena laporan-laporan terkait yang walaupun.
Yang dilaporkan Pak Fadli, tapi.
Kan ujung-ujungnya adalah soal nama Pak.
Setia Novanto. Mungkin tidak.
Kemudian apa namanya secara
MKD kemudian benar benar menelusuri.
Tentang dugaan dugaan ini semua, Pak?
Saya kira setiap laporan yang masuk di MKD.
Pasti akan dilakukan verifikasi.
Dan ditindaklanjuti ketika itu memenuhi.
Syarat sesuai dengan hukum acara di MKD.
Bahwa kemudian ada.
Dugaan atau yang disampaikan Bang.
Bang Doli Kurnia tadi bahwa.
Bisa saja menjadi sebuah masalah etik.
Ketika DPR dinilai.
Apa namanya, sedang berusaha.
Menyelamatkan Setia Novanto.
Saya kira MKD tidak dalam konteks.
Menyelamatkan orang per orang ya.
MKD dalam rangka untuk menegakkan.
Marwah, kehormatan dan.
Keluhuran harkat dan martabat.
Baik, kita tunggu saja nanti.
Bagaimana proses di MKD.
Ketika masalah administrasi tadi.
memang sudah lengkap ya bang boyamin ya
Saya ingat persis ketika saya masih
Mahasiswa itu sudah jadi DPRD.
Pimpinan sementara pernah dan.

ya dilengkapi lah bu boyamin
Ditindaklanjuti. Ya.
Jangan laporan hanya selembar.
lalu kemudian laporan selembar
Tapi kalau bicara suratnya Fadli Zon.
Saya pasti tidak akan bisa mendapatkan Pak Suding.
Jadi MKD yang harusnya.
Berkewajiban mengambil itu dari.
Supaya ini tidak.
Gaduh sedemikian rupa gitu kan.

Pak Sarifudin Suding.
Telah bergabung bersama kami, tapi sebelum kami tutup.
Kita akan ke Bang Doli.
Bang Doli, kalau misalnya.
Kemudian ini kan kita.
Bicara soal desakan penahanan terhadap.
Setia Novanto. Apa jadinya misalnya?
Kalau memang kemudian karena alasan.
Untuk tidak menahan seorang tersangka.
Kalau tidak kunjung ditahan juga, apa sih yang
Anda khawatirkan kalau tadi Anda sudah masuk pada konspirasi?
Kira-kira apa yang kemudian.
Bisa terjadi? Ya, saya mengkhawatirkan.
Upaya-upaya yang semakin lama.
Semakin intensif dalam upaya.
Menyelamatkan Setia Novanto.
Ya, itu tadi kan ini kan makin lama makin.
Langkah-langkahnya makin kelihatan.
Ya kan tadi pansus, kemudian sekarang.
Surat dari pimpinan gitu. Nanti nggak tahu.
Apa lagi gitu. Nah, oleh karena itu.
Kalau misalnya memang KPK itu.
Cukup bukti, ya jangan ragu lagi.
Ya kan? Jadi artinya gini loh.
Nanti bisa ada kesan.
KPK itu juga mengundang orang.
Untuk masuk ke isu politik, bukan hanya.
Ya kan dengan mundur lama itu kan akhirnya.
Dia memberikan peluru secara politik.
Kepada orang yang sedang berhadapan.
Hukum dengan KPK gitu. Ini.
Yang saya bilang, jadi mungkin.
Penafsiran orang ya tentang KPK ini.
Bermain politik segala macam, salah satunya.
Mungkin bisa jadi itu. Ada orang.
Yang ya kan persepsi kadang-kadang.
Begini, ada orang yang dipersepsi.
Mengatakan bahwa seseorang itu tersangka.
Gitu, atau sudah harus ditahan.
Ternyata KPK tidak lakukan.
Tapi kemudian sekali waktu.
Di persepsi publik orang ini tidak bersalah.
Kemudian dinyatakan bersalah.
Segala macam itu. Tersangka, ya. Tersangka.
Gitu kan. Nah, khusus untuk.
Setia Novanto ini kelihatan juga.
Seperti itu, ya kan? Misalnya.
Dan Sugiharto satu hari.
Setelah ditetapkan tersangka itu langsung ditahan.
Itu siangnya ditetapkan tersangka, malamnya.
Langsung diangkut. Apa bedanya?
Sama-sama tersangka kan gitu.
Kalau Pak Irman sama Pak Sugiarto agak.
Panjang itu proses tersangkanya.
Tersangkanya, tapi dari tersangka ke tahanan.
Cepat, Pak. Ya, itu artinya.
Pada posisi setelah hampir satu tahun.
Tersangka baru kemudian ditahan.
Tapi perbandingannya memang benar. Andi Narogong itu.
Penetapan tersangka itu hari Kamis malam.
Apa pagi terus kemudian.
Malamnya sudah ditangkap karena memang menggunakan.
Pasal 17 dan pasal 21 orang.
Penetapan tersangka itu sudah.
Pasti dua alat bukti, sementara nangkap dan nahan itu.
Singkat saja, Anda sendiri juga dalam bentuk desakan.
Ini menggugat KPK juga? Iya.
Makanya kalau kemarin Pak Setia Novanto.
Gugat untuk penetapan tersangkanya tidak sah.
Saya 2 hari kemudian saya mendaftarkan.
Gugatan kepada KPK pra peradilan.
Yang meminta itu untuk.
Melakukan penahanan terhadap Setia Novanto.
Ya, karena apa? Tuduhan.
Saya pintu masuknya kan penghentian penyidikan tidak sah.
Karena melambat-lambatkan.
Nah, kalau tidak melambat-lambatkan, saya minta pada hakim untuk memerintahkan.
Untuk segera menuntaskan kasus ini.
Salah satunya menahan Setia Novanto.
Karena memang sudah memenuhi syarat kok.
Oke, baik, kita tunggu nanti reaksi KPK.
Selanjutnya seperti apa kalau memang sudah.
Dalam 2 bulan ini bukti-bukti.
Memang sudah cukup kuat dan dikhawatirkan.
Barang bukti dalam kasus iktp karena tadi Anda menduga.
Ada konspirasi. Dan ingat ini satu. Maka itu.
Bisa harusnya segera ditahan.
Dalam videonya masih ada bahwa.
Setia Novanto terlibat pada sidang kemarin.
Tidak terlibat. Saya pasti itu ada.
Tindakan-tindakan yang membuat.
Setia Novanto lupa tidak ada. Gitu loh. Itu pasti itu.
KPK seperti apa nanti.
Seperti yang dikatakan Bang Boyamin dan juga.
Bang Doli Kurnia. Terima kasih Bang Doli, Bang Boyamin.
Atas telah bergabung bersama kami. Selamat malam.
Dan rangkuman fokus bahasan kami masih akan.
Segera hadir setelah jeda berikut ini.